Tragedi tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba.
Menyisakan kepedihan bagi keluarga dan tentu saja kerabat korban.
Salah satunya adalah korban yang selamat, Tony Susanto.
Beberapa waktu sebelum naik KM Sinar Bangun,
Kekasihnya Sri Hendrayani sempat mengunggah video liburannya ke media sosial.
Namun hingga kini Sri Hendrayani belum ditemukan.
Momen kebahagiaan ini mungkin akan menjadi kenangan terindah.
Bagi Tony Susanto, salah satu korban selamat tragedi tenggelamnya KM Sinar Bangun pekan lalu.
Kebahagiaan saat berlibur sepasang kekasih ini seakan lenyap ditelan keindahan Danau Toba.
Dan hanya meninggalkan kepedihan bagi Tony.
Juni 2018 sekitar pukul 10.14 waktu Indonesia Barat.
Atau beberapa jam sebelum tragedi itu terjadi.
Sri Hendrayani sempat mengabadikan kegiatannya di media sosial.
Ia menunjukkan kebahagiaan.
Saat berlibur bersama kekasih dan kawannya.
Di sebuah kebun teh di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Tony kini hanya terdiam.
Rasa sesal meliputinya.
Ia masih belum bisa melupakan tragedi saat kapal yang ia tumpangi bersama kekasihnya Sri Hendrayani.
Tenggelam di perairan Danau Toba.
Ia hanya bisa berharap tim penolong segera menemukan jasad kekasihnya.
Dia bilang, kok nggak bisa lah aku bawa pulang, Pak.
Pacarku itu, jadi kan dia jadi ada trauma. Dari semalam dia di sana pun yang ditengokin Dano aja.
Dalam tragedi ini, ratusan penumpang belum ditemukan.
Termasuk kekasih Tony, Sri Hendrayani.